Sebanyak 325.195.327 orang.
Dan tahun ini PT KAI memprediksi total jumlah kursi yang tersedia 367.009.755 penumpang.
PT KAI menyiapkan 331 kereta perjalanan reguler.
Dan yang terdiri atas kereta jarak jauh, sedang, dan lokal dengan menyediakan 200.154 kursi per hari.
Serta 38 perjalanan kereta tambahan dengan menyiapkan 21.860 kursi per hari.
PT KAI menginformasikan jumlah kereta tambahan juga bisa bertambah sesuai dengan kondisi.
Terbaru di lapangan. Pakai baju biru. Untuk kepentingan angkutan Lebaran ini, PT Kereta Api menyiapkan 331 perjalanan.
Reguler dan ada 38 kereta tambahan. Nanti kereta tambahan dimungkinkan kita sedang utak-atik ya, kalau memungkinkan untuk ditambah, kita akan tambah juga.
Jika memang masyarakat atau penumpang ini membutuhkan. Sementara itu tiket kereta api untuk libur mudik Lebaran 25 hingga 26 Juni 2017.
Sudah mulai dijual Jumat 17 Maret tepat pukul 00 waktu Indonesia Barat.
PT KAI menjual tiketnya pada 90 hari sebelum jadwal keberangkatan.
Tiket dapat dibeli secara online di website tiket.keretaapi.co.id.
Kontak center 121, aplikasi KAI Akses, dan loket stasiun.
Tiket juga dijual eksternal melalui agen, minimarket, situs travel, serta aplikasi smartphone yang dikelola.
pertama tiket kereta api
KAI. PT.
pertama tiket kereta api
Menerapkan masa angkutan Lebaran 2017 selama 22 hari.
Arus mudik mulai 15 Juni dan arus balik mulai 6 Juli.
Puncak arus mudik diprediksi pada 22 Juni dan puncak arus balik pada 1 Juli.
Terkait tiket kereta yang selalu ludes saat mulai dijual online.
Dirut KAI meminta masyarakat yang kehabisan tiket.
Segera agar memantau informasi jika ada perubahan penjualan kursi yang tersedia.
Untuk ketersediaan tiket biasanya hari pertama habis.
Tetapi pengalaman tahun-tahun yang lalu biasanya sambil jalan itu juga banyak yang membatalkan.
Sehingga ini berproses terus-menerus.
Pada saat pembatalan maka ketersediaan bangku itu akan terbuka lagi.